Bilang, biasanya seorang suami mempunyai naluri yang sangat tajam.
Pasti dia bisa menemukannya kalau dia mencari istrinya.
Ya, rata-rata seorang istri yang sedang ada persoalan dengan suaminya.
Biasanya akan ke keluarganya atau ke teman dekatnya.
Lain sama dengan lelaki.
Lelaki sulit untuk ditebak.
Langkah lelaki lebih panjang dari perempuan.
Apa sebabnya, Pak?
Perempuan punya banyak keterbatasan.
Mereka tidak bisa menginap di sembarang tempat.
Mereka punya pertimbangan rasa risih, tidak enak, keamanan.
Biasanya perempuan merisaukan keamanan dirinya.
Karena menyadari bahwa mereka tidak sekuat lelaki.
Karena sadar akan kekurangannya.
Perempuan biasanya bertindak lebih hati-hati daripada lelaki.
Laki-laki atau perempuan?
Tiap harinya paling sedikit bertindak tolol 5 menit.
Dan bertindak bijaksana kurang dari waktu tersebut.
Kalau kita sama-sama berbuat ketololan.
Lalu bagaimana caranya kita bisa berbuat lebih baik daripada yang lain, Pak?
Jangan menunggu sampai suami kita mengkritik pekerjaan kita.
Kita harus mengoreksi diri kita.
Mendahului.
Dan jangan cuma mengambil pelajaran dari orang yang baik dengan kita.
Tapi juga dengan orang-orang yang sedang berselisih dengan kita.
Sebab biasanya mereka lebih jeli melihat kekurangan kita.
Data penjualan 2.
Tahun terakhir sampai.

Lis, kamu tahu kapan bos
Sama Neti? Bukan, ada beberapa.
Beberapa surat penawaran yang harus ditandatangani.

Kamarnya bos, mau konfirmasi.
Soal meeting dengan Departemen Perhubungan.
Mereka udah check out.
Telepon kamarnya Neti dong, kan dia tahu pasti ke mana bos pergi.
Kamu nggak tahu emang?
Kalau bos pergi keluar kota sama Neti.
Pasti pesen satu kamar.
Ah, mana mungkin.
Bos kan udah punya bini.
Bini, apa urusannya sama bininya?
Kalau udah di luar rumah.
Berlaga jadi perjaka lagi.
Sama sama Mas Dirgan.
Kamu bersaing dengan majikan kita.
Seperti ketimun melawan duren.
Cepat atau lambat.
Kamu akan hancur.
Aku bukan ketimun.
Akan aku buktikan.
Tidak.

Seorang laki-laki yang sudah merasa dikhianati, Neti.
Siapa mengkhianati siapa, Mas Bil?
Kamu dan bos Kuam itu sudah mengkhianati aku.
Selama ini aku pikir hubungan kalian sekedar majikan dan pegawainya.
Tapi nyatanya tidak.
Ternyata hubunganmu sudah melebihi hubungan antara sekretaris dan direksinya.
Pulanglah sekarang juga, Mas.
Kita tidak akan bisa ngomong kalau kau dalam keadaan semabuk ini.
Jangan suruh aku pulang.
Aku baru pulang seminar, Mas. Aku capek sekali.
Dan tidak mau mendengar omongan sekotor itu.
Apa yang kamu lakukan di Bandung dengan Dirgono lebih kotor dari ucapanku saat ini.
Aku tahu itu.
Omongan macam apa itu?
Ngomong di kantor saat ini nanti.
Semua orang tahu bahwa kamu sudah tinggal sekamar dengan Dirgono di Bandung.
Kabar burung dari mana lagi itu?
Bukan kabar burung, ini kabar orang.
Ke mana kalian berbulan madu setelah selesai seminar dan sudah check out dari hotel?
Urusan apa kamu mau tahu pergi aku ke mana?
Urus saja istrimu yang minggat lantaran tidak betah dengan tingkah lakumu.
Jangan bawa-bawa istriku dalam masalah ini. Ini urusan pribadiku.
Kamu juga tidak usah ungkit-ungkit soal Fadil Bono.
Itu urusan pribadiku.

Dan panggil.

Perempuan murahan seperti kamu memang harus diberi pelajaran.
Supaya sadar diri dan tidak merugikan laki-laki.
Lagi.
Wajar kamu mengundang.

Tangga orang.
Bagaimana keadaannya, dokter?
Kemungkinan bisa dipulihkan.
Kembali pulih 100.
Lewat bedah plastik nanti,
Robekan pada muka bekas kaca itu.
Bisa dijahit dengan halus.
Supaya tidak kelihatan menyeramkan.
Usahakan untuk mendapatkan dokter ahli bedah plastik yang terbaik di negeri ini.
Berapapun biayanya saya tidak peduli.
Mentalnya pasti akan ikut hancur.
Kalau kita tidak segera menyelamatkan wajahnya.
Bapak kelihatannya panik sekali.
Apa dia anak Bapak?
Dia sekretaris perusahaan saya, dokter.
Bapak sudah tahu kira-kira siapa yang melakukan pekerjaan brutal semacam ini, Pak?
Tadi pagi sudah diamankan oleh polisi.
Dia harus menerima ganjarannya.
Sulit.

Kenapa masih ada orang yang mau melakukan pekerjaan sekejam
beberapa kali kami menerima perangkapnya
Beberapa kali kami menangani kasus semacam
motiplnya kalau tidak sakit hati ya cemburu yang tidak terkendali
Kalau tidak sakit hati, ya cemburu yang tidak terkendali.
Mungkin dia sakit jiwa.
Saya dengar istrinya meninggalkannya belum lama ini.
Saudara Irman, ada tamu untuk Anda.
Silakan ke ruang tamu. Makasih, Pak.
Ingat yang aku katakan ketika aku mengatakan kamu pulang dari bar.
Ketika kau baru saja menghantam kepala bartender yang malang itu dengan paton.
Kau bebas memilih apa pun yang akan kau lakukan.
Tapi apa pun yang kau pilih, harus kau terima dengan segala akibat-akibatnya.
Otakmu cukup terang untuk mengingat-ingat kalimat itu.
Hatimu tidak peduli.
Ketimun akan hancur kalau berusaha bersaing melawan duren.
Ya, orang yang kau rajah wajahnya dengan pecahan botol itu bukan sekedar seorang perempuan, Dir.
Dia itu kekasih majikan kita.
Dalam waktu dekat, paling sedikit kau akan menerima dua masalah.
Kepergian Ipung, aku seperti pemulung yang

Sampah.
Mabuk, kau akan selalu memungut bara.
Dan kau akan menemukannya.
Sekarang aku sudah menemukan kesulitan itu.
Di pengadilan mana pun.
Aku akan tetap salah, Mas.
Walaupun ada 10 malaikat bersumpah bersama-sama.
Akan tetap salah.
Apakah saya perlu menyampaikannya kepada Pak Kades dan Taipung?
Sebaiknya kamu kirim saja dulu ke Pak Kades.
Nanti biar Pak Kades yang menentukan.
Apakah Ipung perlu diberitahu?
Tidak.
Setiap istri itu berhak mendapatkan informasi.
Segala informasi tentang suaminya.
Tapi kan ada caranya.
Agar tidak membuat panik.
Sampai jumpa.
sekarang atau tetapi
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.